Bisa jadi sih ya.
Tapi udah ah, kita kayaknya gak usah ngebahas itu lagi deh.
Mendingan juga kamu gak usah banyak pikir lah tentang masalah kayak gitu ya.
Aku pulang duluan ya.
Bolot.
Mama perlu bicara sama kamu.
Tadi mama ketemu sama.
Kami sudah memutuskan untuk segera menikah.
Tapi anaknya masih belum setuju, gimana dong?
Kok anaknya gitu banget sih, Ma?
Terus gimana dong?
Kalau kami menikah dulu.
Jadi baru dikenalin sama anaknya.
Dan calonnya mama itu setuju.
Karena memang menurut dia kita harus menyegerakan yang baik.
Supaya nggak terjadi fitnah di antara kami berdua.
Hamba harus bagaimana ya Allah?
Sekalipun aku mengalah dengan memutuskan hubungan dengan Raya.
Demi kebahagiaan mama.
Tapi Rayanya sendiri udah bilang.
Kalau dia nggak mau abah menikah lagi.
Belum nikah saja.
Sikap Raya sudah seperti itu.
Apalagi nanti kalau mama beneran nikah sama Abah.
Hamba tidak tahu ya Allah.
Nanti Raya seperti apa?
tapi raya sudah berpikir
yang raya itu
yang raya itu
yang raya itu
Tolong berikan petunjukmu ya Allah.
Pasti akan menjadi yang terbaik untuk kami semua.
Mudah-mudahan setelah sore ini.
Gak mau aja kalau nganterin kamu di gerbang doang.
Aku juga pengen kali nganterin kamu.
Sampai ke rumah kamu.
Dan duduk di depan rumah kamu.
Bercanda bercanda sama papa kamu.
Akrab sama papa kamu juga. Kayaknya nggak mungkin bisa deh, Boy. Kan masih ada mama tiri aku.
Oh iya ya, kan ada Adriana. Dia pasti bakal menghalangi hubungan gue sama Reva.
Kamu kenapa? Kayak lagi bengong gitu.
Enggak, aku tuh cuma lagi mikirin mama tiri kamu aja. Kenapa ya?
Mama tiri kamu tuh gak suka banget kalau aku jadian sama kamu.
Aku juga gak tahu sih, Boy. Dia kayaknya gak suka aja. Alasannya juga gak jelas itu orang.
Duh, gimana ya kalau Reva sampai tahu mama tirinya itu mantan pacar gue?
Tapi sih feeling aku, dia itu kayaknya gak suka kalau ngeliat aku bahagia.
Makanya dia jadi gak suka juga sama hubungan kita, gak suka sama kamu.
Karena dia tuh kayaknya gak suka kalau aku seneng.
Ya, bisa jadi sih.
Tapi udah ah, kita kayaknya gak usah ngebahas itu lagi deh.
Mendingan juga kamu gak usah banyak pikir lah tentang masalah kayak gitu ya.
Aku pulang duluan ya.
Kok handphonenya mati terus sih?
Ke mana sih sebenarnya Mondi?
Duh ya Allah.
Semoga gak terjadi apa-apa sama anak hamba ya Allah.
Gak biasanya nih Mondi kayak gini.
Dia selalu tepat janji.
Dia kan udah janji mau makan siang bareng.
Kalaupun dia nggak bisa datang, biasanya dia pasti telepon.
Ini kenapa ya?
Lagi mikirin Abah ya?
Terus mikirin anaknya Abah.
Saya tuh lagi mikirin Mondi.
Kenapa ya handphonenya mati terus?
Tadi kan seharusnya dia janjian makan siang sama saya di kafe.
Ibu, ibu jangan mikirin yang enggak-enggak deh.
Mendingan kita berdoa aja ya.
Supaya Mondi tuh gak kenapa-napa ya, Bu.
Tapi ini saya benar-benar panik deh.
Ke mana sih si Mondi?
Ya elah, Tong.
Again, again you.
You again again.
Eh elah, ngapain sih ke sini?
Kan kemarin udah dibilang jangan ke sini-sini terus.
Eh, ya, budak apa buta?
Ih, Bang.
Gak boleh usir-usir Bebep.
Mama gak boleh kayak gitu.
Ya elah, ini urusannya apa sih?
Ih, nggak boleh kayak begitu.
Ih, Mama, Meli kan juga cacing kremi.
Hah? Kok bisa?
Ya, soalnya Bebep kan cacing kremi.
Terus Bebep itu pacarnya Meli, berarti Meli juga cacing kremi.
Ya elah kalau gitu, bagaimana cacing?
Eh, kalau situ mau ngakak, urusan tanah bagaimana?
Ya, sebetulnya sih Ian udah ngebujukin Ian, Tante.
Ian udah berusaha banget.
Gitu.